Divisi Humas Polri memberikan video pengakuan Upik Lawanga yang ditangkap Densus 88 atas kasus terorisme.
Pengakuan ini menjawab sejumlah pertanyaan soal pelarian selama 14 tahun, termasuk bunker senjata rakitan yang berada di rumahnya.
Berikut pengakuan Upik Lawanga.
Bunker itu kita bangun, maksudnya untuk pembuatan senjata juga itu kemarin.
Sebelum Pak Karto ketangkap, itu dia udah menyuruh bikin senjata, ngasah ilmu itu yang bagus, senjata yang bagus.
Nanti disuplai alat yang bagus-bagus juga.
Nah, dari beberapa perjalanan itu kan Pak Karto ini yang paling aktif yang menyuruh pembuatan itu.
Dia bagian militer atau bagian aku kurang paham.
Nah, terakhir ada pertemuan.
Tanggal berapa lupa itu, dengan Pak Haidar itu.
Itu disuruh tutup bagian anu persenjataan yang berbau militer, disuruh hentikan.
Nah, di situ terus terang karena aku yang punya ilmu di situ, punya kemauan, terus punya apa ya, yang pingin beramaliah buat senjata, aku sangat kecewa aslinya dulu.
Udah itu dari tahun 2016 itu udah macet itu pembuatan.
Nanti 2020 ini baru mulai jalan lagi.
Itu aja kondisi alatnya itu seperti yang ketangkap itu kan nggak maksimal itu.
Ya, tapi masih bisa.
Semenjak 4 bulan sebelum aku ditangkap itu.
Nah, itu sudah bukan dari jamaah, sudah bukan dari pusat, tapi perseorangan yang namanya Budi Handuk.

Cari dana lewat Jamaah Islamiyah pusat.
Seperti itu yang ketahui.
Kalau dana itu kalau udah mapan.
Udah bisa cari maisha sendiri.
Cari pekerjaan sendiri.
Itu malah kita yang memberikan infak ke situ.
Tapi kalau selama kita belum bisa.
Ya kita di supply.
Diberikan nafkah untuk anak istri.
Rata-rata itu 500.000.